Beralih ke informasi lain, anggota Panitia Kerja Rancangan KUHP menepis dugaan adanya niat membungkam kebebasan pers.
DPR tetap membuka diri dengan aliansi jurnalis untuk berdiskusi tentang draft pasal yang dinilai mengancam kerja wartawan.
Dalam draft rancangan KUHP saat ini, pasal 285 berisi mempidanakan pihak yang menyebarluaskan berita dan menimbulkan keonaran. Telah sampai pada ujung acara. Dengan demikian
Pasal 306 mengatur soal wartawan pemantau pengadilan dilarang membuat berita yang mengganggu independensi hakim.
Serta pasal 495 terkait larangan mengungkap data rahasia.
Anggota Panja RKUHP menegaskan masih ada waktu untuk mendiskusikan pasal dalam rumusan RKUHP.
DPR membuka diri bagi kelompok jurnalis yang ingin menyampaikan masukan atas rumusan pasal yang dinilai mengancam kebebasan pers.
dan selain itu anggota panjauan yang mencari kebebasan pers
RKUHP menegaskan tidak ada niatan DPR untuk membungkam kebebasan pers.
DPR tetap mempersilahkan pers mengkritik parlemen dan pemerintah sepanjang sesuai kaidah jurnalistik. Silakan saja menurut saya ajukan ke Komisi 3 ya RDPU ya. Tetapi ketika datang itu jangan dalam bentuk perspektif atau wacana dan jangan memposisikan diri kami tidak mau ada.
Yang dipergunakan adalah, Pak, kalau pasalnya seperti itu kami terancam.
Oleh karena itu kami usulkan rumusan alternatif seperti ini.
Itu loh yang kami terima.
Jadi tolong dibedakan.
Jadi terhadap pembocoran-pembocoran yang dimaksud di pasal itu.
Yang dianggap dapat merugikan negara.
Itu tentunya tidak semerta-merta berita di koran itu dianggap pembocoran-pembocoran, tidak seperti.
Jadi tolong dibedakan.
Jadi yang dimaksud dengan pembocoran rahasia negara yang dilakukan adalah.
Apabila memberikan bocoran itu.
Hal-hal instalasi penting di negara kita kepada negara lain.
Itu yang dimaksud. Jadi.
Sudah ada Angga Dwi Putra di gedung DPR Jakarta.
Angga, anggota Panja RKUHP menegaskan bahwa tidak ada niatan DPR untuk membungkam kebebasan pers.
Namun banyak orang yang bertanya,
Sebenarnya apa yang diinginkan oleh DPR yang menggodok rancangan KUHP ini?
Ya, selamat sore Ratu Nabila.
Memang jika kita membahas soal rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Ini adalah sebuah hal yang sudah lama sebenarnya dibahas oleh Dewan Perwakilan Rakyat.
Bukan hanya di periode 2014-2019 ini, namun sudah sejak lama.
Dan juga kita tahu bahwa Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Ini merupakan warisan dari pemerintah kolonial sejak tahun 1800.
Artinya sementara ini memang yang secara komprehensif keseluruhan.
Kita belum memiliki kitab undang-undang produk dari DPR sendiri.
Dan inilah yang juga dikejar oleh DPR.
Sebuah bentuk legacy atau mungkin warisan kepada masyarakat Indonesia.
Khususnya bagaimana DPR atau badan legislatif tertinggi di Republik ini.
Bisa membuat sebuah kitab undang-undang hukum pidana yang komprehensif.
Yang bukan merupakan warisan kolonial.
Namun demikian memang dalam RKUHP saat ini.
Masih banyak isinya tidak jauh berbeda dengan warisan zaman Belanda.
Seperti itu era kolonial.
Dan ada juga beberapa hal yang hingga saat ini juga mendapatkan banyak perhatian dari masyarakat.
Mulai dari tentang pasal penghinaan terhadap presiden, kemudian juga.

Ada juga tentang perluasan pasal zina.
Dan ada juga yang terbaru soal bagaimana di undang-undang atau RKUHP ini.
Ada soal ketika membuat atau menyebarkan berita ini tidak boleh mengganggu independensi hakim.
misalnya di pasal dua ratus delapan puluh lima
Nah, inilah yang polemik-polemik ini yang tentu saja membuat DPR juga akhirnya masih memperpanjang.
Masa kerja dari panitia kerja.
Pada paripurna hari Senin lalu, mereka atau DPR ini resmi memperpanjang.
Kerja dari panja atau panitia kerja RKUHP hingga masa sidang berikutnya yang akan dimulai pada 5 Maret hingga 27 April.
Oleh karena itu memang masyarakat ataupun LSM LSM, lembaga-lembaga termasuk juga Dewan Pers.
Misalnya ketika melihat adanya ketidaksesuaian dalam atau adanya pasal pasal yang dianggap merugikan pihak pihak tertentu.
Ini DPR membuka diri tentu saja untuk bisa menerima masukan.
Dan satu catatan yang diberikan oleh panitia kerja RKUHP.
Adalah ketika masyarakat atau lembaga masyarakat ini mengajukan.
Ini tidak hanya sekedar protes namun juga memberikan solusi.
Misalnya pasal 285 misalnya jangan seperti itu, namun harus seperti ini.
Usul dari lembaga masyarakat, misalnya dari Dewan Pers atau pihak-pihak lain yang merasa bahwa RKUHP ini.
Dinilai melanggar Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Jadi memang masih ada waktu bagi masyarakat.
Selama bulan Maret kemudian April sebelum nanti bisa jadi disahkan pada masa sidang keempat di paripurna DPR ini.
Masih bisa diusulkan apa-apa saja yang masih dibahas karena panitia kerja RKUHP juga akan masih terus bekerja hingga 27 April 2018 mendatang.
Baik Angga, jadi kini panitia kerja ini diperpanjang begitu ya sampai nanti bulan Maret.
Kemudian kalau kita melihat tadi fraksi-fraksi mana saja yang pro dan yang kontra?
Ya, memang ini diperpanjang sejak Senin kemarin dan pembahasannya juga masih terus.
Dan memang di panitia kerja sendiri yang terdiri dari berbagai macam fraksi masih cair.
Ada misalnya fraksi yang hampir semua setuju misalnya soal pasal penghinaan presiden, semua fraksi sudah setuju.
Kemudian di pasal perluasan pasal zina ada yang setuju, ada juga yang tidak.
Meskipun memang tidak disebutkan fraksi mana saja.
Kemudian juga soal yang terbaru soal isu pers ini ketika membuat atau membuat berita soal hakim seperti itu.
Ini juga masih cair di dalam tubuh panitia kerja sendiri.
Jadi memang suara dari fraksi-fraksi belum terwakili di tingkat fraksi, namun masih di tingkat panitia kerja.
Karena nanti suara fraksi resminya baru akan disampaikan pada pembahasan tingkat 2 di paripurna yang tentu saja ini belum terjadi.
Jadi ini masih sangat cair.
Pembahasan masih akan sangat panjang.
Masing-masing punya kepentingan sendiri seperti itu.
Jadi bisa dikatakan bahwa peluang-peluang terjadinya perubahan masih juga bisa terjadi.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Angga Dwi Putra dari Gedung DPR RI.